Beliau menjelaskan pemikiran beliau yang saya rasa sangat positif untuk rakyat ke depan.
Dan tentu ini yang mungkin dengan segala kerendahan hati, background saya selama ini swasta.
Sama seperti mungkin Nadiem atau Wishnutama yang tidak pernah berkecimpung ke pemerintahan.
Tetapi ya memang bagian tugas negara yang saya rasa kadang-kadang yang tidak pernah terpikirkan.
Tapi tentu intinya bagaimana beliau memaparkan pemikiran beliau yang memang saya rasa ya kita semua wajiblah membantu.
Dan ini juga sesuai dengan pidato beliau kemarin.
Juga ini buat rakyat.
Lah dan Pak, spesifik bidangnya apa, Pak, yang dibahas dalam Ya, saya rasa.
Saya lebih banyak di ekonomi.
Ekonomi. Berarti Menko Perekonomian yang
Belakangan ini kita lihat ada penurunan performance, Pak, perusahaan-perusahaan BUMN. Apakah dibahas di sana, Pak? Saya
Saya nggak tahu itu.
Lebih banyak di.
Ya, saya rasa kan beliau kemarin menyampaikan bahwa di
Bahwa di 2045 bahwa target daripada kita itu akan menjadi negara maju.
Di mana GDP per tahunnya itu 300 juta lebih.
Ya, rata-rata gaji hampir 30 juta.
Dan ini kan sudah jadi negara maju.
Dan di mana juga tingkat kemiskinan waktu itu targetnya 2014.
nah tetapi kan itu dua ribu empat puluh lima
Ini kan 5 tahun.
Nah, tentu dalam 5 tahun ini dengan kondisi daripada persaingan perang dagang, ekonomi.
Yang banyak juga sekarang negara tetangga juga mulai merasakan.
Nah, ini kan perlu diantisipasi.
Tentu yang seperti beliau sampaikan kemarin, ibarat.
Kalau hanya pelantikan di satu titik, tahun depan satu titik terus.
Ya, itu akan jadi undang-undang.
Tetapi bagaimana kita harus merubah hal yang sudah menjadi monoton.
Ini harus dirubah total.
Karena sekarang itu eranya yang harus produktif.
Kalau tidak, ya kita akan terus menjadi market.
Bukan berarti kita anti asing.
Tetapi bagaimana kita juga harus menjaga produk-produk nasional.
Hal-hal yang lain gitu.
Nanti kalau pada saat dilantik ya harus tanda tangan.
Ini kan masih calon kan?
Nanti beliau yang menyampaikan saja.
Enggak, kalau saya ikut. Tapi bersedia ya Pak ya? Kenapa? Iya.
Ya kalau udah.
Ada mapnya. Pak, jabatan di perusahaan-perusahaan lainnya, Pak. Presiden bilang nggak, Pak, hubungi lagi kapan dan Saya.
Rencana setelah beliau.
Menginterview calon.
mas ini tadi tadi
Tentu dari.
Calon menteri itu.
Ya, nanti beliau akan.
Pasti putuskan.
Ya tentu pada hari
Ini dengan interview dengan.
Visi beliau.
Ya tentu luar biasa.
Saya kalau.
Memang dipercaya.
Ya tentu harus.
Sedia. Tapi Pak Erick bersedia, Pak?
Dia naik, Pak, 30%, tanggapannya seperti apa, Pak? Ini kan.
saat ini rupanya
Dengan jabatan seperti ini.
Tentu kita harus.
Berhenti total, ya memang sih.
Cukup berat buat saya secara
Pribadi karena memang kan.
Pada saat Asian Games juga berhenti total.
Tahun 8 bulan.
Terus kemarin juga.
Ada kerjaan yang lain.
Tahun lebih.
Ya, mungkin ya.
Ya itu rahasia Allah lah.
Karena kan sehari-harinya memang.
Ada permintaan dari istana, Pak, untuk datang pakai baju putih hari ini, Pak? Kenapa nggak batik, Pak?
Instingnya ya rata-rata ya.
Bukannya kemarin berbulan-bulan putih juga.
Jadi instingnya udah kuat ya. Udah cukup.